telah mendaftar haji bersama almarhum istrinya pada tahun dua ribu empat belas silam
dan menurut carwal mereka akan berangkat pada dua ribu dua puluh tujuh mendatang
Bersama almarhum istrinya pada tahun 2014 silam. Dan menurut jadwal, mereka akan
Ini kenapa kok dibatalin, Pak, ini?
Yang istri meninggal.
Yang saya faktor ekonomi demi anak, untuk biaya anak.
Ya, ini juga karena biaya haji yang naik ini juga, Pak, jadi alasan?
Ya bisa juga.
Wacana kenaikan biaya naik haji memang banyak dikeluhkan calon jemaah haji di Kabupaten Pati.
Berdasarkan laporan yang diterima kantor Kementerian Agama Pati,
Sejumlah calon jemaah haji merasa resah dan meminta subsidi tetap diberikan untuk pembiayaan berangkat haji.
Kantor Kementerian Agama Pati juga mengungkapkan bahwa hingga kini pihaknya belum mendapatkan informasi terkait jatah kuota haji tahun 2023 untuk Kabupaten Pati.
Di Kabupaten Pati ini yang kita dengar dari jamaah.
Keluhan dari jemaah yang mau berangkat sekarang.
Kenapa kemudian pas giliran dia yang berangkat harus dinaikkan seperti itu?
Kira-kira kalau boleh milih ya.
Mbok dinaikkannya besok aja gitu, jangan yang sekarang, kira-kira kan seperti itu.
Cuma bagi jamaah haji setelahnya, terutama jemaah haji 2030 dan seterusnya.
Tentu ya supaya berkeadilan ya diberikanlah subsidi.
Tetapi kami dibagi juga dong subsidinya, jangan dihabiskan di tahun-tahun sekarang.
Di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan,
Wacana kenaikan biaya naik haji yang dikeluarkan oleh Menteri Agama Yakut.
Kholil Qoumas menimbulkan kekhawatiran, terutama bagi para calon jemaah.
Sejumlah calon jemaah haji bahkan berencana batal berangkat dan menarik uang simpanan mereka.
Hal ini dikarenakan biaya haji yang diwacanakan pemerintah dinilai terlalu mahal.
Seperti yang dilakukan Aziz dan sejumlah kerabatnya yang rencananya akan berangkat haji tahun ini setelah menunggu selama 10 tahun.
Aziz sudah 13 tahun berada di daftar tunggu.
Pada tahun 2020 hingga 2021, ia batal berangkat karena pandemi COVID-19.
Sementara pada tahun 2022 lalu, ia masuk cadangan dan kemudian kembali batal berangkat.
Dengan beberapa kali batal, tahun 2023 ini menjadi asa baginya untuk bisa berangkat bersama anak beserta beberapa kerabat.
Semua persyaratan mulai dari vaksinasi COVID-19, manasik haji, pemeriksaan kesehatan, dan lainnya sudah ia jalani.
Namun, jika biaya naik haji mengalami kenaikan,
Ia dan keluarganya memastikan bahwa ia akan gagal berangkat dan memilih menarik simpanan hajinya karena dinilai terlalu berat.
Tidak tahu nanti ini karena ada sih lagi anu, apa namanya, tambahan ini, tambahan biaya.
Belum kita tahu, Pak, siapa tahu kita tidak bisa tambahkan sampai begitu, Pak, lipat dua kali ini naiknya. Ya, sampai
9 juta itu.
kementerian agama kabupaten jawa barat mengatakan bahwa
Pinerang tak menampik adanya keresahan di kalangan calon jemaah haji.
Ini bisa dilihat informasi yang kami anggap krusial itu di grup WhatsApp mereka.
Yang memang rata-rata jemaah haji sedikit mengalami degradasi secara persiapan, minimal dalam persiapan finansial.
Para calon jemaah berharap wacana kenaikan biaya haji.
Dari 39,8 juta menjadi 69 juta rupiah bisa ditinjau ulang.
Agar mimpi mereka menunaikan rukun Islam yang kelima bisa terlaksana.
Tim Liputan, CNN Indonesia.